Sukarelawan uji klinis vaksin COVID-19 Sinovac terkonfirmasi positif COVID-19.
Semua sukarelawan uji klinis telah melalui tahap klasifikasi dan memenuhi syarat divaksin.
Sukarelawan disuntik cairan netral placebo atau cairan non-vaksin.
Dan 7 orang disuntik vaksin Sinovac.
Kusnadi menegaskan sukarelawan yang terkonfirmasi positif bukan akibat vaksinasi.
Tetapi bisa tertular karena aktivitas di luar ruangan.
Ia menambahkan potensi seseorang kembali tertular meski telah divaksin masih ada.
Walau sudah divaksin, seseorang bisa terkena penyakit tetapi dengan gejala ringan.
Kusnadi pun mengimbau masyarakat agar tetap mematuhi protokol kesehatan meski sudah divaksin.
Kadang-kadang kita lihat ya bahwa walaupun sudah divaksin.
Tapi sebagian orang itu masih bisa kena penyakit yang ringan.
Jadi vaksin itu nggak seluruhnya mencegah penyakit.
Tapi kalau kena penyakit dia akan ringan.
Nah, yang dari 7 yang kena penyakit itu semuanya ringan.
Kalau ada levelnya sampai 4, dia semuanya level 1.
Gitu loh. Jadi kan kalau divaksin kan belum, sebagian besar memang kebal, tapi ada.
Yang bisa kena penyakit tapi ringan.